Serangan bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan, Sumatera Utara.
Dilakukan pelaku yang menggunakan jaket ojek online.
Membuat Kementerian Perhubungan akan mengusulkan penggunaan jaket ojek online.
Masuk dalam regulasi yang diatur oleh aplikator ojek online.
Hal ini dilakukan untuk menghindari jaket ojek online disalahgunakan.
Kemenhub mengusulkan jaket ojek online bukan lagi properti milik pribadi.
Tetapi harus dilengkapi identitas.
Kemenhub juga menegaskan jika seorang ojek online sudah tidak bekerja,
Maka jaket ojek online tersebut harus wajib dikembalikan ke perusahaan.
Jaket bukan sebuah properti yang dimiliki oleh para pengemudi.
Sehingga bisa saja jaketnya nanti punya nama. Katakan saya Budi Setiadi.
Atau kemudian ada nomornya.
Jadi kalau yang bersangkutan sudah tidak menjalani profesi.
Atau sebagai mitra dari salah satu dari aplikator itu.
Ya sudah, jaketnya dikembalikan.
Selain itu, terkait bom bunuh diri di Medan.
Kementerian Perhubungan memastikan jika pelaku bom sudah tidak berprofesi lagi.
Sebagai ojek online sejak 2 tahun lalu.
Sementara itu, aksi bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan.
Menuai reaksi dari Persatuan Ojek Online.
Bertempat di markas ojek online di Cibarusah, Bekasi, Jawa Barat.
Puluhan pengemudi ojek online bersama pihak kepolisian sektor Cibarusah.
Menggelar deklarasi anti radikalisme dan terorisme Kamis petang.
Selain itu, pengemudi ojek online berharap.
Dengan digelarnya deklarasi dapat mengembalikan kepercayaan publik.
Karena pelaku bom yang mengenakan atribut ojek online.
Dinilai telah merusak citra ojek online.
Mudah-mudahan dengan adanya deklarasi kami di sini.
Kita membentangkan spanduk bahwa ojek online Indonesia itu.
Mendukung kegiatan, salah satu kegiatan kepolisian Bursa.
Untuk memberantas radikalisme dan terorisme gitu.
Jadi mudah-mudahan ke depannya.
Terutama ojek online yang ada di Dwirusa.
Tidak dipandang menakutkan sama warga setempat.
Pengemudi ojek online juga akan meminta perusahaan ojek.
Untuk memperketat penjualan jaket ojek online.
Tim Liputan, CNN Indonesia.